Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Breaking News terkait ledakan bom bunuh diri yang terjadi di Makassar, Sulawesi Selatan.
Ya, tepatnya di Kajoalalido.
Tepatnya di depan Gereja Katedral Makassar yang berlangsung pada pukul 10.20 WITA.
Untuk lebih tahu lagi bagaimana sebenarnya warga masyarakat sejauh ini, apakah masih merasa panik dan ketakutan terkait kejadian ini. Selamat siang.
Selamat siang Pak.
Ya, apa yang Anda lakukan pasca ledakan yang terjadi pada pagi tadi, Pak?
Apakah warga Anda masih merasa takut dan kita tahu bahwa di media sosial warga-warga menerima foto, kiriman gambar terkait potongan tubuh korban?
Ya, jadi yang pertama saya pada saat kejadian, posisi saya pada acara Saksi Nikah.
Kemudian kami langsung meluncur ke katedral.
Kami berada sampai hari ini, saat ini masih di sini.
Kami bertemu dengan Pak Kapolda, Pak Kapolrestabes dan seluruh jajarannya lengkap.
Dan kami bersama dengan Pak Uskup dan seluruh pengurus gereja katedral.
Jadi kami sudah menghimbau kepada seluruh masyarakat agar tenang.
Kedua, bagi semua orang yang berkepentingan melewati Jalan Kajaolalido,
Diharapkan tidak usah lewat sini karena lagi ada olah TKP.
Terus yang ketiga kami berharap.
Para netizen, seluruh warga Makassar dengan segala hormat.
Jangan memposting gambar-gambar yang membuat kita lemah.
Justru yang kita butuhkan adalah kita saling memperkuat.
Jangan memposting gambar-gambar yang tidak produktif.
Biarkan kepolisian bekerja secara profesional dan kami yakin betul.
Karena kami ada di lapangan, ada di TKP, olah TKP berlangsung, lengkap semua.
Pak Kapolda langsung memimpin.
Bersama Kapolrestabes dan seluruh jajaran.
Dan saya yakin insya Allah kita akan mendengarkan nanti progres dari olah TKP.
Dan insya Allah kita tetap menjaga kota ini seperti sedia kala.
Ya, Pak Dhani, bagaimana sejauh ini koordinasi Anda dengan pihak kepolisian dan juga gereja?
Ya, saya masih ada di gereja dengan Bapak Uskup.
Dengan seluruh pengurus, dengan teman-teman dari kepolisian.
Ya, sejak tadi.
Baru saja Pak Bapak Uskup mendapat kunjungan Pak Kapolda, Pak Wakapolda, dan seluruh jajaran.
Kami, tugas kami adalah bagaimana menenangkan warga.
Terkhusus warga jemaat katedral.
Kemudian kedua, CCTV kota kami sudah diinvestigasi.
Untuk mendapatkan gambar-gambar yang mendukung olah TKP ke pihak kepolisian.
Sejauh mana sejauh ini?
Untuk pengamanan dari gereja-gereja yang berada di Makassar, Pak Wali Kota?
Saya mendapat laporan tadi pihak kepolisian telah menyebar pengamanan kepada seluruh rumah-rumah ibadah.
Saya kira bukan hanya gereja, tapi juga masjid.
Yang kita tahu bahwa ini sebentar lagi juga kita akan menyelenggarakan banyak event keagamaan.
Baik kenaikan Isa Almasih, Paskah, kemudian persiapan bulan Ramadan.
Baik, tadi Kadiv Humas Polri.
Argo Yuwono menyatakan kepada awak media dan juga publik.
Akan diberangkatkan Kadinsus dan juga Korwil Densus.
Nanti akan dibantu oleh Serse Polda Sulawesi Selatan untuk menyelidiki atas ledakan bom bunuh diri ini.
Tapi sejauh ini informasinya seperti apa, Pak Wali Kota?
Di sana? Saya kira kita di pemerintah Kota Makassar itu tupoksinya masing-masing.
Kita memang berharap semua bisa tertangani dengan cepat.
Dan saya yakin betul.
Kalau saya di lapangan, masih sehari ini masih di lapangan.
Dan angle di lapangan ini kami melihat semua jalannya olah TKP.
Insya Allah saya yakin betul ini semua terungkap dengan secepat-cepatnya.
Apalagi tim dari pusat bergabung di sini.
Baik, saya ingin konfirmasi jumlah korban, Pak Wali Kota.
Tadi Pak Argo menyatakan ini tersebar di beberapa rumah sakit yang berada di Makassar.
Salah satunya ada 7 orang di rumah sakit akademik ini.
Mengalami luka yang cukup parah di betis, di paha, kemudian 4 orang di rumah sakit lainnya.
Tapi sejauh ini berapa orang tepatnya yang menjadi korban luka, Pak Dhani?
Saya sendiri menerima juga laporan yang sama.
Saya kira tidak beda laporannya.
Saya juga berbicara dengan saksi mata.
Justru yang menghadang.
Yang kita patut syukuri ini, kejadian ini tidak pada pintu utama.
Pintu utama itu gereja ini berada pada posisi tusuk sate.
Tusuk sate di jalan utama di sekitar Karebosi, namanya Jalan Kartini.
Nah, seandainya pintu utama itu terbuka, maka saya kira kejadiannya akan tambah parah.
Makanya kami bersyukur kejadian ini pada pintu kedua.
Dan pada saat mereka masuk itu dihadang oleh security setempat.
Dan saya sudah melihat foto-foto security yang jadi korban.
Mudah-mudahan kita doakan bisa cepat pulih.
Ada beberapa luka saya lihat di leher, di beberapa.
Tapi beliau masih berfoto dengan posisi berdiri.
Artinya mudah-mudahan bisa lebih baik.
Karena dialah yang paling dekat dengan pelaku.
Dia paling dekat Malaka. Dia.
Menghadang apa namanya motor itu masuk.
Karena motor memang tidak larang masuk di dalam gereja.
Pak Dhani, ini kan juga berkaitan dengan vaksinasi.
Pada minggu pagi ini juga digelar vaksinasi tahap awal di Makassar.
Ini lokasi tidak jauh.
Atau tepatnya berada.
Di lapangan Karebosi tadi Ahmad Syamsuddin, jurnalis kami, menyatakan hal demikian.
Tapi bagaimana sejauh ini vaksinasi di sana, apakah terganggu?
Atau akan dijadwalkan ulang berikutnya, Pak Dhani?
Kita yakini bahwa pihak kepolisian betul-betul tanggap.
Pak Kapolda, Pak Wakapolda, Pak Kapolrestabes langsung memimpin di lapangan.
Dan sudah mengantisipasi segala kemungkinan dari dampak ini.
Dan saya kira vaksinasi tidak akan terganggu.
Walaupun memang kalau menurut teman-teman yang berada di sekitar warung kopi di dekat sini,
Ledakan memang membuat banyak orang yang sedikit shock.
Tapi saya kira ini sekarang sudah kondisinya sudah mulai pulih.
Tapi sejauh ini di sana bagaimana patroli yang dilakukan oleh kepolisian?
Apakah ditingkatkan, Pak Dhani, atas pasca ledakan yang terjadi pada pagi tadi?
Kejadian ini tentunya membuat kita lebih was-was.
Lebih kuat lagi.
Dan saya kira kita pemerintah kota bersama kepolisian dan TNI tidak akan mau kecolongan.
Ya, dari peristiwa-peristiwa yang kita harus antisipasi.
Dari segala kemungkinan yang terjadi.
Apa yang Anda ingin sampaikan kepada warga masyarakat Anda di Makassar saat ini tengah berada di sana?
Saya kira yang pertama adalah saya sudah membuat video.
Himbauan kepada masyarakat agar tenang.
Pada posisi di rumah saja dulu.
Kemudian kita percayakan.
Kepolisian, Kapolda dengan langsung dipimpin oleh Kapolda akan segera mengungkap kejadian ini.
Yang kemudian yang berikutnya adalah kami berharap pada seluruh netizen, masyarakat Kota Makassar.
Jangan memposting video-video atau gambar yang tidak produktif atau justru memperlemah kita semua.
Kita harus kuat, kita harus bersatu.
Makassar harus kuat.
Kita akan menghadapi apa pun ancaman bagi.
Kota kita bersama-sama.
Dan kalau kita bersatu, insya Allah apa pun ancaman kita akan bisa atasi dengan baik.
Baik, terima kasih Pak Danny Pomanto, Wali Kota Makassar atas informasinya bersama CNN Indonesia Breaking News.
Selamat siang, Pak Dhani.
Baik, baik. Terima kasih, Pak.